Kalau dahulu peminum kopi identik dengan pria dewasa.
Kini kopi juga sudah menjadi bagian dari gaya hidup semua kalangan.
Hal ini dibuktikan dengan aneka ragam minuman berbahan baku kopi.
Yang mudah dijumpai di berbagai tempat.
Kali ini kami pilih minuman kopi yang diracik berbarengan dengan bumbu dapur.
Yakni kopi kayu manis rempah dan kopi kunyit jahe.
Bersama Pramujamu Nova Dewi Setiabudi.
Saya diajarkan membuat kopi kayu manis rempah dan kopi kunyit jahe.
Untuk membuat satu gelas kopi kayu manis rempah.
Digunakan 200 ml air putih yang direbus terlebih dahulu dengan api kecil.
Kemudian masukkan kayu manis.
Tambahkan 1 sendok teh ketumbar yang telah ditumbuk.
Dan irisan 2 lembar daun jeruk.
Setelah direbus selama 15 menit.
Saring air rebusan kayu manis rempah.
Sehingga tidak ada ampas yang tersisa.
Ramuan bumbu dapur berikutnya juga tidak kalah spesial loh.
Ramuan bumbu kunyit jahe.
Nah, ini resep terakhir adalah yang katanya paling favorit ya? Iya.
Ini adalah kunyit jahe.
Tadi saya udah masukin jinten ke dalam tumbukan.
Lanjut kita akan masukin apa, Bu?
Kunyit sama jahe putihnya, kita pakainya jahe putih sama jahe merah. Kunyit sama jahe.
Dan satu daun jeruk.
Tidak seperti kayu manis yang cukup dimasukkan ke rebusan air.
Bahan kunyit sebesar ibu jari orang dewasa ini harus terlebih dahulu digeprek sebelum masuk ke dalam panci.
Kemudian masukkan setengah sendok teh jintan yang telah ditumbuk.
Seperempat parutan buah pala, dan satu lembar irisan daun jeruk.
Setelah 15 menit direbus secara bersamaan, pisahkan ampas hingga hanya menyisakan airnya saja.
Bisa juga tambahkan gula aren ya, supaya lebih terasa nikmatnya.
Campurkan 50 ml kopi hitam ke dalam ramuan dan bisa langsung dinikmati.
Menurut Nova Dewi yang telah menggeluti bisnis jamu sejak tahun 2013 silam.
Ramuan dari bumbu dapur bisa cocok disajikan bersama kopi karena rasa dari masing-masing jenis bumbu sangat beragam.
Memang nggak semua rempah.
Bisa dicampur enak dengan kopi.
Nggak semua rempah tadi yang seperti punya karakter pedas, asin, getir, pahit, asam ini kita menemukan balance-nya.
Mempunyai karakternya masing-masing untuk saling melengkapi.
Jadi rasanya ini mengkomplimen kopi karena kita ingin mengangkat kopi rempah, kopi jamu.
Sebagai negara penghasil rempah,
Praktik mencampur bumbu dapur dengan kopi bukan hal baru di Indonesia.
Selain mudah didapatkan, bumbu dapur dan kopi dinilai aman dan memiliki kemanfaatan bagi kesehatan tubuh.
Hal itu diungkapkan ahli gizi dari pelayanan gizi online Diatela, Trimutiara.
Sebenarnya sih dibilang aman, aman, aman aja ya.
Bahkan sudah dikonsumsi juga kan di banyak negara kayak Middle

dan terkenal membantu melancarkan pecar matahari
Terkenal membantu melancarkan pencernaan.

Kandungan nutrisi pada bumbu bumbu dapur yang digunakan untuk campuran kopi juga baik untuk tubuh.
Misalnya zat anti peradangan yang terkandung pada kunyit.
Zat antioksidan pada kayu manis.
Dan kandungan magnesium pada jintan berguna untuk menstabilkan gula darah.
Namun jika Anda tak bisa mengonsumsi kopi,
Air rebusan bumbu dapur pun juga tak kalah memiliki manfaat bagi tubuh.
Dea Kartika, Indra Raharja,